KPK menetapkan Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko sebagai tersangka karena diduga menerima suap terkait dengan pengisian jabatan Kepala Dinas Kesehatan di Kabupaten Jombang.
Selain itu, pelaksana tugas Kepala Dinas Kesehatan Jombang, Ina Sulistyowati, ditetapkan sebagai tersangka selaku pemberi suap.
Dalam konferensi persnya di Jakarta, Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif mengatakan KPK telah melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Jombang, Nyono Suharli Wihandoko.
OTT terhadap Nyono dilakukan di sebuah restoran cepat saji di Solo, Jawa Tengah. Sedangkan OTT terhadap Ina dilakukan di sebuah apartemen di Surabaya, Jawa Timur.
Nyono Suharli Wihandoko diduga menerima suap dari Ina yang saat ini menjabat sebagai pelaksana tugas Dinas Kesehatan Jombang.
Pemberian suap tersebut dilakukan agar Ina diangkat sebagai Kepala Dinas Kesehatan Definitif Kabupaten Jombang.
Sumber suap diduga berasal dari kutipan pungli perizinan dan jasa pelayanan kesehatan.
Atau dana kapitasi BPJS dari 34 puskesmas di Jombang.
KPK menyatakan sejauh ini Nyono diduga baru menerima 200 juta rupiah.
Dana yang terkumpul tersebut, IS telah menyerahkan kepada NSW sebesar 200 juta pada Desember 2000.
Berdasarkan catatan yang kita dapat.
Selain itu, IS juga membantu penerbitan.
Izin operasional sebuah rumah sakit.
Menjanjikan untuk memberikan izin operasional sebuah rumah sakit swasta di Jombang.
Dan meminta pungli lagi kepada pemilik rumah sakitnya.
Dari pungli tersebut telah diserahkan kepada NSW 1 Februari 2018 sebesar 75 juta.
Dan diduga, ini yang paling penting, 50 juta itu telah digunakan NSW.
Untuk membayar iklan terkait rencananya maju dalam Pilkada Jombang.